Enggak.
Ya kan namanya juga.
Mayat udah meninggal.
Mereka tuh gak bahaya, yang bahaya tuh yang masih hidup bisa nyakitin orang lain.
Lagi pula ya.
Mereka kan juga gak bisa apa-apa.
Apa lo gak lihat yang terjadi sama Mel?
Dan kita nggak pernah tahu.
Entah sampai kapan dia buta.
Kalau Mel buta selamanya gimana, Ra?
Apaan sih? Kayak anak kecil banget.
Waktunya tuh gak pas buat lo nyalah nyalahin pangeran.
Gak tau lagi ya kada kayak gini juga.
Nih, lagian juga ya, pangeran juga gak mungkin.
Ngarepin ini semua terjadi.
Tapi apa pantas dia bilang dirinya sial?
Di sini.
Mel.
Kasian pangeran juga lagi banyak pikiran kok.
Kalau gue lagi ada masalah gini, kenapa gue selalu ingat usus goreng ya?
Entah kenapa, semua kata-kata dia bisa selalu nyejukin hati gue.
Andai ada lo di sini, usus goreng.
Maaf ya tadi nggak sengaja.
Gue ada urusan bentar ke depan.
Ke depan dulu ya.
Aduh, kok beritanya Mel belum keluar sih di sosmed?
Apa kita kasih kode-kode gitu?
So ide banget sih lo pakai kode-kodean di Instagram.
Ntar kalau Mel bangun marah baru tahu rasa ya lo.
Atau mungkin kalau emang motivasi lo itu mau pansos, cari-cari followers dari musibahnya Mel, ya itu lain cerita ya.
Ya bukan gitu maksud gue, Tas.
Ya ntar kalau misalnya followersnya Mel bingung karena dia belum update konten gimana?
Di saat kayak gini gue tuh udah gak mikirin followers lagi, oke?
Sekarang my priority itu gimana Mel cepet sembuh.
Suster buka.
Kan bener usus goreng.
Mana sih itu bocah playboy?
Kok kayak ada bayangan orang lewat ya?
Apaan sih?
Sih?
Ke mana tuh muka playboy ya?
Tadi katanya mau cari angin.
Kok beloknya ke sini sih?
Aduh.
Pantas aja dari tadi gue merinding.
tidak ada bayangan
Asisten daddy-nya Mel.
Yang waktu itu ngejar-ngejar kita di mall.
Nah, dia tuh disuruh daddy-nya Mel buat ngawasin gue.
Ya gue kan gak boleh ke mana-mana, harus jagain Mel.
Tapi kan emang udah seharusnya lo jagain Mel.
Apalagi kondisi Mel lagi kayak gitu.
Jujur deh sama gue.
Lo ke sini nyamar pakai baju suster.
Karena mau ketemu gue kan?
GR banget sih lo.
Orang gue pengen lihat kondisinya Mel.
Tapi gue tuh takut ketahuan sama bokapnya Mel.
Kalau bokapnya Mel liat gue kan pasti dia gak suka.
Makanya gue nyamar kayak gini jadi suster demi Mel.
Bukan demi gue.
Kalau itu semua nggak benar.
Gak mau ngakuin, bilang aja mau ketemu gue.
Mau ketemu gue.
Mau ketemu gue?
Ketemu gue.
Kok barusan ada suara orang teriak-teriak ya?
wah ada suara suara orang yang

Kabur aja.
jatuh ke talked

jadinya gua ini teman
klu pertama kali

Apa benar?

Sehat walafiat.
Saya dengar suara teriakan di dalam.
Oh, itu mah udah biasa, Pak.
Biasanya kamar sebelah sering ada teriak-teriak gitu, Pak.
Maksudnya suara hantu gitu?
Maksud saya itu biasanya ada keluarga yang datang, Pak.
Dan melihat keluarganya meninggal dan menangis.
Histeris begitu, Pak?
Bisa jadi itu suara orang yang mau jemput jenazah.
Pangeran ngumpet di kamar mayat.
Kok takut sih?
Ya kan namanya juga mayat udah meninggal.
Mereka tuh gak bahaya.
Yang bahaya tuh yang masih hidup bisa nyakitin orang lain.
Lagi pula ya, mereka kan juga gak bisa apa-apa.